Sudah sekitar 30 tahun, Saripan yang juga dipanggil Mary merantau ke Surabaya.
Ia pernah bekerja di gudang semen, lalu beralih mengamen di tempat hiburan.
Ia pun beraktivitas bebas dan merasa seperti tak ada yang membimbing.
Setelah bergabung dengan Persatuan Waria Kota Surabaya, Perwakos,
Mary mendapat edukasi tentang kesehatan seksual dan rutin mengikuti tes HIV.
Mary harus bertahan menjaga kesehatan, bukan hanya untuk dirinya sendiri,
Tapi juga untuk membantu keuangan anaknya yang sudah berkeluarga.
Kini Mary indekos dan berjualan makanan sambil beberapa kali seminggu masih mengamen.
Kalau sekarang sudah mending enakan, Mbak.
Ada penyuluhan kesehatan seperti ini HIV gitu juga didatangi dari kesehatan gitu.
Sebelumnya enggak, ya enggak pernah, Mbak.
Nggak tahu mau berobat ke mana, ke mana ya nggak tahu gitu.
Perwakos telah memberi harapan dan menyelamatkan hidup banyak waria.
Melalui petugas lapangan yang tersebar di Surabaya, mereka menjangkau waria.
Ada 176 orang waria yang dilakukan tes HIV.
HIV. 4 orang di antaranya dinyatakan positif HIV.
Sementara pada 2022 hingga Oktober, ada 122 orang yang dilakukan tes HIV.
Dua orang di antaranya dinyatakan positif HIV.
Semakin cepat terdeteksi, semakin cepat pula penanganan dan pengobatan yang dapat dilakukan.
Selain itu, juga sebagai upaya untuk mencegah penularan HIV.
ketua pertama pak jokowi mengucapkan salam kepada waria yang telah menanggung hiv
saya minta semuanya itu merangkul oda
Ke sesama warianya. Organisasi yang berdiri sejak 1978 ini kini menyewa rumah singgah. Tak hanya untuk tempat edukasi dan
Konseling, tapi juga tempat berkumpul hingga merawat waria yang sakit. Para pendamping pun mengingatkan sekaligus memotivasi.
Ria Oda, orang dengan HIV/AIDS, untuk minum obat secara teratur. Di balik perjuangan-perjuangannya itu, ternyata
Data, Perwakos tak lagi mendapat bantuan pendanaan sejak 2014. Gesya, apakah benar ada kegiatan tersebut? Tetapi pada tahun 2014 stop, kita nggak ada, sehingga kita sangat membutuhkan sekali dana itu gitu loh. Sehingga kita mau kontrak aja nggak bisa, mau bikin kantor aja nggak bisa, sehingga kita mencari donasi. Berdasarkan data